Bank Rakyat Indonesia BRI merombak jajaran direksi dan komisaris melalui rapat umum pemegang saham luar biasa.
Mantan Menpora Adiaksa Dault yang sebelumnya menjabat komisaris independen digantikan posisinya oleh Rofikoh Rohim.
Selain di jajaran komisaris, BRI juga mengubah jajaran direkturnya.
Sunarso yang sebelumnya menjabat sebagai Wakil Direktur BRI tidak lagi muncul dalam kabinet pimpinan mantan Wakil Direktur Utama BNI.
Sudah ada berita tentang, mudah-mudahan ya, tentang yang tadi berhenti, mungkin tidak semua ya, tapi sudah ada berita untuk penugasan di tempat lain ya. Dan kita sendiri juga sebetulnya masih sangat perlu ya, Pak Narso, Pak Randi.
Tapi karena kementerian mungkin punya rencana lain gitu ya.
Jadi kalau tanya alasannya ya tanya ke kementerian.